Menyambut penyelenggaraan Asian Games 2018 di Jakarta dan di Palembang,
Sejumlah bajai di ibu kota didandani menyerupai maskot Asian Games.
Langkah ini merupakan bagian dari sosialisasi event olahraga terbesar di Asia ini.
Mendekati penyelenggaraan Asian Games 2018 di Jakarta, Palembang, semakin terasa pula euforianya.
Berbagai media promosi digencarkan panitia untuk menyemarakan perhelatan olahraga terbesar di Asia ini.
Salah satunya adalah dengan memodifikasi bajai-bajai di Jakarta sesuai dengan maskot-maskot Asian Games.
Saya akan coba mengulik lebih dalam tentang bajai ini sembari berputar keliling Jakarta.
Roda tiga ini diberi nama Bin Bin, Kaka, dan Atung.
Kini Anda dapat menemuinya di seputaran Jakarta.
Hingga tanggal 23 Mei, kendaraan ini akan berputar tanpa penumpang di seputaran kawasan Monas sebagai bagian kampanye Asian Games ke masyarakat.
Tapi jika penasaran, Anda dapat mencobanya dengan meminta secara langsung kepada pengemudi.
Masyarakat merespon positif adanya kendaraan bertema maskot Asian Games ini.
Selain bagian dari kampanye, bentuknya yang unik dapat.
Meningkatkan kembali minat masyarakat menggunakan transportasi roda 3.
Menurut saya bagus sih karena lebih kreatif juga.
Jadi Indonesia kan nanti terkenal di mata dunia kreativitas.
Kendaraan bertema Asian Games ini hanya berjumlah 10 unit di Jakarta.
Mulai tanggal 24 Mei, kendaraan ini beroperasi bebas dan dapat Anda pesan seperti biasa di wilayah Jakarta.
Jakarta.
terima kasih pak
terima kasih pak
Bajai bertema maskot Asian Games ini saat ini memang hanya beroperasi seputaran kawasan Monas.
Namun mulai tanggal 24 Mei nanti, bajai ini akan beroperasi secara umum di kawasan Jakarta.
Dan Anda dapat mencoba bajai bertema maskot Asian Games ini.
Reza Ramadan, Jakarta.